Makasih, Mbak.
Nah, Surabaya sebagai kota pahlawan memiliki akar yang kuat dengan bangunan-bangunan bersejarah.
Seperti salah satunya tempat ini.
Nah, anehnya, begitu masuk tempat ini, saya merasa
Pintar, bijaksana, dan berwawasan luas.
Ternyata saya berada di tempat yang dulunya adalah toko buku. Pantesan. Adalah Loka Hands Cafe.
Dari depan sudah terlihat bahwa bangunan ini adalah peninggalan masa kolonial Belanda.
Tidak salah, tertera di plakat bangunan cagar budaya yang tampak usang, bangunan ini didirikan pada tahun 19.
Wih, hampir seabad.
Begitu kita masuk, bangunan yang ada di sudut Jalan Tunjungan ini memberikan vibes yang menyenangkan.
Bekas toko buku JWF Sluiter Surabaya ini dulu.
Mendistribusikan buku-buku Belanda di Hindia Belanda.
Dari interiornya terlihat susunan rak-rak buku yang dijadikan simbolisasi rak buku zaman dulu.
Setelah itu, bangunan di Tunjungan nomor 39 ini beberapa kali beralih fungsi.
Hingga awal 2023 ini, lahirlah Cafe Loka Hands yang berarti tangan-tangan orang lokal.
Selain rak-rak buku, adanya display salah satu merek jamu jadul cukup menarik perhatian.
Jamu-jamu yang hanya kita temui saat kecil dipajang di situ.
Seperti jamu galian singset, pegelinu,
Pai Sehat Wanita.
Di sudut yang lain, tampak koleksi piringan hitam berjajar rapi tertata di antara rak-rak buku.
Vinil dari era lawas masih tampak apik.
Salah satunya album vinil Marvin Gaye, penyanyi soul 60-an.
Untuk menata interiornya, arsitek Andra Matin membuat perpaduan tiang-tiang kokoh.
Dengan jendela lebar dan rak buku yang menjulang.
Modern heritage, begitu disebutnya.
Memadukan eksotisme masa lampau dengan kenyamanan kekinian.
Yang membuat pengunjung betah berlama-lama.
Rekomendasi teman sih. Sama dekat dari hotel.
Terus pas masuk apa kesannya Mbak di dalam?
Vintage gitu, bagus, kayak historical gitu.
Tapi dalamnya modern sih.
Iya, dalamnya modern. Makanannya, minumannya?
Untuk makanan, resto fine dining ini menjunjung tinggi khasanah Boga Nusantara.
Seperti sop iga pindang Palembang.
Bambu iwak fufu hingga kebuli Banjar.
Namun pilihan saya telah mantap, nasi campur.
Ini adalah nasi campur loka.
Jadi mereka ini musiman, bila musim kemarin mereka memakai nasi campur Bali.
Untuk ini adalah nasi campur Sulawesi.
Jadi signaturenya ada ini, ayam woku, kemudian sambalnya ini.
Sambal dabu-dabu jadi manis, ketemu dengan seger.
Aduh, rasanya di mulut.
Luar biasa.
Dan jangan lupa penutupnya, minuman anak gaul, hot tea alias teh panas.
Saya lanjutin dulu.
Untuk dari Cafe Loka Hands ini kami lebih mau nyongsong Indonesian begitu.
Jadi karena dari dulu kan konsepnya kayak toko buku gitu yang dimiliki dari orang Belanda.
Jadi first time kita mau nyongsong itu lagi.
Kayak gitu. Jadi kalau dari foodnya sendiri kita mau lebih nunjukin Indonesian food.
Jadi semua Indonesian food kita tunjukin di sini kayak gitu.
Perjalanan saya lanjutkan.
Sambil menyusuri Surabaya yang panas, saya berbelok ke kafe yang ada di bilangan Wali Kota Mustajab.
Bangunan kafe ini memang masih tergolong muda, masih sekitar 63 tahun.
Didirikan pada kisaran 60-an, pada 2019.
Direnovasi menjadi Kafe Sanskerta.
Begitu memasuki bangunan ini berasa masuk ke rumah nenek.
Lantainya yang masih menggunakan keramik lawas.
Kursi anyaman bambu dengan meja marmernya menambah kesan klasiknya.
Menuju meja saya, saya harus melewati pintu putar yang antik.
Segera saya memesan es doger.
Hari ini panasnya Kota Pahlawan luar biasa.
Es doger datang, segera saya siramkan sirupnya dilanjut dengan susu kental manisnya.
Tak tahan untuk tak menelan ludah.
Hap, satu suapan melepaskan segala dahaga.
Untuk main course-nya, saya memilih makanan wajib kota Surabaya, rujak cingur.
Tak berselang lama, rujak cingur pun datang.
Bila biasanya rujak yang menggunakan hidung sapi ini disajikan ala kaki lima.
Hari ini saya penasaran bagaimana rasanya jika dihidangkan di kafe bintang 5.
Nah, kalau Anda ke Surabaya,
Nggak afdol katanya kalau nggak makan makanan khas Surabaya ini.
Petisnya, kemudian sayur-sayurnya, kemudian yang paling bintang utamanya, cingurnya.
Dan nanti kalau udah kepedesan tenang.
Ada dua, ada kerupuk, ada es doger yang seger.
Yuk, kita lanjut dulu.
Menu makanan yang disajikan di cafe ini adalah comforting food otentik Nusantara.
Seperti tahu telur, sate kelopo Domohon, sampai gurame pesmol Sunda.
Untuk makanannya sih oke.
Ini kayaknya ayam saus padangnya oke.
Habis itu suasana restorannya juga kayak terasa kayak rumah gitu lah, homey.
Gitu.
Pemilihan warna interiornya tadi itu yang bikin beda sih jadi dari restoran ini.
Bedanya kayak apa, Mas?
Mungkin dari dia bukan cuma kayak kursi meja biasa, tapi bisa ada rasa tadi homey-nya itu sih, pemilihan warnanya juga terutama ya.
Nah, pilihan sudah terbuka di depan mata.
Apalagi menjelang hari kemerdekaan, rasanya akan seru jika bisa berwisata kuliner ke kafe atau resto yang bertema heritage.
Sambil menikmati kekayaan menu otentik Nusantara.
Ganjar Wicaksono, Miki Peresia, Surabaya.